Saat ini pasien nggak boleh dijenguk dulu. Ya Allah, Amira koma. Nggak mungkin.
Ini nggak mungkin. Amira nggak mungkin koma.
Ki, kamu jangan sedih dong, Ki.
Sekarang kita harus berpasrah kepada Allah.
Dan sekarang kamu nggak boleh mikir yang enggak-enggak, Ki.
Lu ngeliat nggak sih?
Non Zaira tuh udah baik banget sama lo.
Lu kenapa diem aja?
Lo tuh siapa sih?
Lu gak usah atur-atur gue deh.
Lo atur aja sendiri hidup lo.
Gue udah pusing mikirin Amira.
Nantangin gue?
Kiki, udah dong, Ki.
Aku gak mau kalau kalian berantem kayak gini.
Sekarang tuh kita harusnya mikirin Amira, bukan mikirin yang kayak gini.
Arman, Rizky, kalian masih di sini.
Alhamdulillah, Amira sudah sadar dari komanya.
Dan sekarang keadaannya stabil.
Kamu udah sadar juga.
Kamu tuh tidurnya lama banget tau gak?
Kita semua sangat khawatir dengan keadaan kamu.
Tapi syukurlah sekarang kamu sudah sadar.
Kita semua sangat lega, Amira.
Kamu juga ikut, Man?
Nyesel tau nggak?
Nungguin kamu di sini.
Udah lama-lama nunggu.
Kalian.
Banyak juga yang nungguin.
Lagian siapa yang nyuruh kamu ke sini, Ki?
Ya kalau kamu pengen pulang ya pulang aja.
Daripada kamu marah-marah di sini.
Jadi kamu mau aku pulang?
Aneh banget sih.
Kamu jangan marah sama Rizky.
Ya mungkin aja dia lagi kecewa.
Karena reaksi pertama kamu pas ketemu dia.
Nggak sesuai dengan harapannya Amira.
Kenapa sih, Ra?
Bukan berarti karena aku supirnya dia.
Aku harus hormat terus kan sama dia.
Dia tuh aneh banget tau nggak?
Amira, dia itu bukan marah sama kamu.
Tapi dia itu cemburu.
Cemburu sama siapa?
Di sini kan cuma ada aku, kamu, sama Arman.
Kalau cemburunya sama kamu,
Kenapa dia marah jadi ke aku?
Bapak kan yang ninggalin uang tadi ya?
Ada apa ya?
Deposit yang Bapak kasih tadi masih kurang.
Kamu sedang mengurus pembayaran tadi ya?
Ternyata temennya Amira ini baik sekali ya.
Terima kasih banyak ya, Rizky.
Pembayaran tadi masih kurang setengah.
Saya baru bisa setengah dulu.
Saya juga lagi ada masalah.
Jadi nggak bisa lunasin semuanya.
Saya sudah dibantuin setengahnya aja.
Saya sudah terima kasih.
Saya dan Amira mengucapkan terima kasih ya.
Kalau aku lagi nggak ada masalah kayak gini.
10 kali lipat juga nggak masalah, Bu.
Secepatnya akan saya lunasin semuanya.
Bagaimana keadaannya dia sekarang?
Apakah dia sudah sadar?
Pikiran saya ini sama sekali nggak mau lepas dari Amira.
Dari mana saja.
Zaira habis dari rumah sakit, Pak.
Habis jenguk Amira.
Bagaimana keadaannya sekarang?
Amira sekarang sudah sadar dari koma, Pak.
Dan sekarang kondisinya sudah baik-baik aja.
Allah mendengar doa saya.
Allah mendengar doa saya.
Saya tidak akan melepaskan kamu lagi, sayang.
Saya lega sekali.
Kamu tidak tahu betapa khawatirnya saya saat kamu tidak sadar diri.
Apalagi waktu dokter bilang kamu dalam keadaan koma.
Kamu tidak akan bangun lagi, sayang.
Jangan kamu lakukan itu lagi ya.
Seumur hidup saya,
Saya tidak pernah takut sampai saat seperti ini.
Kalau bisa, Amira.
Saya ingin sekali menggantikan tempat kamu sekarang ini.
Bagaimana saya tidak memikirkan kamu?
Sampai berdoa khusus untuk kamu.
Ayahmu ada di dalam.
Lagi berdoa buat kamu.
Ada.
Saya tidak ingat kapan terakhir kali saya berdoa.
Kenapa sampai kayak gitu?
Pertanyaan bodoh macam apa itu?
Apa yang mau saya katakan pada Amira barusan?
Kenapa saya mau bilang kalau dia adalah anak saya?
Amira, kamu.
jawab dari mak bear
kamu seperti anak saya
Ini.
Kenapa kamu bicara seperti itu, Prabu?
Kamu pura-pura pedulikan sama anak saya.
Padahal kamu sudah mencelakai anak saya.
Pak Prabu nyelakain aku, Bu.
Sudah membunuh suami saya aja kamu gak ngaku.
Apalagi cuma mencelakai anak saya.
Ibu, ibu jangan ngomong gitu dong, Bu.
Kalau Pak Prabu nyelakain aku.